Satreskrim Polsek Cibinong Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Rabu 4 November berhasil menangkap pelaku pembunuhan Atikotul Mahya atau yang kerap dipanggil Bunda Maya, guru mengaji yang jasadnya dibuang ke dalam sumur tertutup beton.
Tersangka berinisial K alias A yang tak lain merupakan suami dari asisten rumah tangga korban.
Dalam aksinya, supir lepas ini menghabisi nyawa korban dengan cara memukul dan menendang tubuh korban secara membabi buta usai masuk rumah korban.
Korban yang kondisinya sekarat lalu dibuang ke dalam sumur. Pelaku juga merampas ponsel dan uang sebesar Rp500.000.
Pelaku tidak bisa membayar dalam waktu seminggu. Akhirnya korban menanyakan kepada pelaku.
Berulang-ulang dan pertengahan bulan kemarin timbullah niat pelaku untuk menghabisi nyawa korban.
Dari tangan tersangka, petugas menyita ponsel korban serta satu unit motor milik pelaku.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.